Kondisi psikologis anak kita dan cognitive learning loss anak kita sudah terlalu kritis.
Kita harus secepat mungkin membuka dengan protokol kesehatan yang ketat.